Anda kembali di Berita Utama bersama saya, Jihan Novita.
Saudara, belakangan Hasto Kristiyanto, Sekjen PDI Perjuangan, getol melontarkan sindiran tajam kepada Presiden Joko Widodo.
Hasto melepaskan pernyataan-pernyataan yang tak terduga yang menyudutkan sang presiden yang masih atau setidaknya pernah menjadi bagian dari PDI Perjuangan.
Seakan menyimpan banyak rahasia di kotak misterinya, Hasto punya banyak umpan untuk terus saja menyenggol Joko Widodo.
Dan kita akan buka kotak serangan yang terbaru.
Saudara, Selasa kemarin, Hasto menyebut Jokowi sempat berupaya mengambil alih kursi Ketua Umum PDI Perjuangan.
Hasto bilang Jokowi menugasi seorang menteri bertemu dengan Arsjad Rasjid untuk membujuk.
Membujuk Megawati Soekarnoputri agar kepemimpinan PDI Perjuangan diserahkan ke Jokowi.
Pengambilalihan Partai Golkar dan PDI Perjuangan.
Jadi jauh sebelum pemilu, beberapa bulan ya, antara 3 sampai antara 5-6 bulan, ada seorang menteri, ini yang powerful.
Ada yang super powerful, ada yang powerful.
Ini ditugaskan untuk ketemu Pak Ryaas Rasyid.
Pak Ryaas Rasyid ditugaskan untuk membujuk Bu Mega agar kepemimpinan PDI Perjuangan diserahkan kepada Pak Jokowi.
Ya, ini dalam rangka kendaraan politik tadi.
Untuk 21 tahun ke depan tadi.
Saudara Jokowi pun merespon tudingan dari Hasto.
Jokowi membantah pernyataan Hasto yang menyebut dirinya ingin merebut posisi Ketua Umum PDI Perjuangan dari Megawati.
Jokowi juga bergurau tentang dirinya yang pernah dituding ingin menjadi ketua umum Partai Golkar.
Jokowi pun meminta agar tidak melontarkan tudingan itu.
Katanya mau ngerebut Golkar, katanya mau ngerebut.
Nah, masa semua mau direbutin semua?
Saudara, entah siapa yang benar dan siapa yang salah.
Masing-masing pihak punya versinya sendiri.
Namun sikap Hasto yang menyerang Jokowi patut dicermati.
Pengamat politik Universitas Al-Azhar, Ujang Komarudin melihat
Tudingan Hasto kepada Jokowi yang diungkap ke publik semakin memperjelas.
Adanya konflik tajam antara Jokowi dan PDI Perjuangan, termasuk dengan
Sang Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Yang juga dari kekesalan PDIP kepada Jokowi yang dianggap tidak taat asas.
Tidak loyal, sehingga tidak memenangkan PDIP dan tidak memenangkan Ganjar Mahfud.
Bahkan ya Jokowi punya skema sendiri yang katakanlah memenangkan anaknya.
Konteks itu saya melihat ya bahwa ya kemarahan PDIP itu ya bisa dimaklumi.
Tetapi tuduhan yang mengatakan Jokowi akan mengambil alih kepemimpinan Megawati.
Ini tentu tuduhan yang serius yang harus dibuktikan kepada publik.
Agar tidak terjadi fitnah begitu.
Saudara, bukan kali ini saja Hasto membidik Jokowi.
Dalam akun YouTube Akbar Faizal Unsensor.
Partai Banteng mendapat tekanan yang luar biasa dalam menghadapi pemilu kali ini.
Abuse of power yang disebut Hasto dipimpin oleh Jokowi dalam analoginya.
Hasto menyebutkan rumah PDI Perjuangan dibakar.
Namun, pandangan berbeda disampaikan oleh pengamat politik M. Qodari.
Di mana dalam akun YouTube Total Politik.
Qodari menyebut justru Hasto lah yang membakar rumah PDI Perjuangan.
Bagaimana kami bertahan di tengah berbagai gempuran yang luar biasa.
Gempuran secara masif terjadi abuse of power.
Dan yang sangat kami sayangkan itu justru dipimpin, dilakukan oleh sosok Presiden Jokowi.
Yang seharusnya menjadi penjaga norma.
Sehingga meskipun rumah PDI, rumah nasionalis Soekarnois
Rumah Partai Wong Cilik ini juga dibakar.
Tetapi paling tidak kami bisa mempersembahkan kemenangan 3 kali berturut-turut.
Bilang bahwa Pak Jokowi itu membakar rumah PDI Perjuangan.
Kalau menurut saya yang membakar rumah PDI Perjuangan itu dengan segala hormat ya Mas Hasto.
Kenapa kalau membakar itu dimaknai sebagai PDI Perjuangan.
Suaranya turun ya, terutama di tingkat nasional, kemudian pilpresnya kalah.
Menurut saya itu karena Mas Hasto sebagai aktor utamanya.
Jadi saya ngelihat Mas Hasto yang berbeda loh di tahun 2024 dengan 2000.
Jadi tiba-tiba seorang Mas Hasto Kristiyanto itu tahun 2024 seperti tidak berpijak pada data dan fakta.
Analisa dan pernyataannya tidak berpijak kepada fakta dan data.
Jokowi sang putra Gibran Rakabuming Raka tak luput dari sasaran kritik Hasto.
Di mana dalam webinar bertajuk Gugatan Sing Waras di MK.
Hasto bilang PDIP khilaf telah mendukung Gibran jadi wali kota Solo karena kagum pada keberhasilan Presiden Jokowi.
Tak hanya itu, Hasto juga menganalogikan Gibran seperti sopir truk yang terlibat kecelakaan di Halim.
Menanggapi sindiran dari Hasto, Gibran mengucapkan terima kasih dan menyebut
Karena kedewasaan di dalam mengemban jabatan-jabatan tertentu untuk sopir truk aja itu berbahaya.
Apalagi kaitannya dengan mengelola suatu negara sebesar Indonesia dengan problematika yang sangat kompleks.
Masalah ekonomi, masalah sosial, persoalan geopolitik, persoalan kemiskinan, persoalan pendidikan.
Egoisme agama yang juga masih sering kali menjadi persoalan terkait dengan mental spiritual kita.
Kemudian di tengah tengah itu muncul suatu tampilan bagaimana seorang anak presiden yang batas usia belum mencukupi.
Wali kota juga baru 2 tahun, kemudian mendapatkan suatu preferensi.
Maksudnya membandingkan kan katanya.
SIM juga butuh batasan umur, begitu juga Wapres gitu sih, Mas.
Nggih, terima kasih Pak Hasto untuk masukannya. Juga.
Terlihat makin renggang sejak.
termasuk juga menindir pak jokowi selalu mengucapkan kata bohong gitu mas
Lalu apakah Jokowi masih kader PDIP? Hasto bilang, masa kita memecat presiden? Yang.
Pak Jokowi ini ingin menjadi ketua umum partai kan tentu harus mengikuti ya Bang Andreas ya.
Bagaimana aturan main yang ada di PDI Perjuangan.
Nah ini kita juga belum mendengarkan sampai sejauh ini bahwa Pak Jokowi itu sudah keluar atau tetap masih ada sebagai kader dari PDI Perjuangan.
Jadi mestinya memang de facto de jure itu jelas gitu ya.
Mungkin secara de facto tidak lagi dengan PDI Perjuangan, tapi secara de jure mungkin belum ada kata putus gitu ya dengan PDI Perjuangan.
Jadi itu dulu mungkin yang harus diklarifikasi.
Itu memang beliau ber-KTA. Pak Jokowi pernah menjadi wakil ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah.
Tetapi dalam konteks keputusan-keputusan politiknya, ya saya harus berani mengatakan bahwa sudah jauh.
Dari kultur yang dibangun oleh PDI Perjuangan.
Jauh atau masih anggota, Mas?
Tapi masuk kita memecat presiden yang kebetulan juga anggota dari PDI.
Saudara, tudingan Hasto soal perebutan kursi Ketua Umum PDIP sudah dibantah Jokowi.
Apakah Hasto punya serangan-serangan lain kepada Jokowi?
Kita tunggu saja manuver berikutnya.